Entah kenapa tiap kali kupandangi wajah Akang.
Neng selalu berharap Akang teh bisa jadi pacar Neng.
Biarpun Neng tahu jurang pemisah di antara kita.
Bolehkah Neng berharap Akang?
Eh, men, lu tuh udah gede, ya.
Masih aja percaya sama tahayul.
Ya udah Andri, terserah lu kalau nggak percaya.
Intinya tempat tadi tuh angker.
Sekarang zaman udah modern, men.
Masih percaya aja.
Ngerasa ada yang aneh gak sih?
Tadi ada mobil yang lewat, tau gak? Apa mau?
Tadi gue ngerasa ada.
Gue ngerasa ada cewek di situ tuh.
Ini tuh akibatnya.
Karena lo kebanyakan nonton film horor.
Jadi hidup lo penuh dengan drama horor, tau gak?
Masa lu gak lihat sih? Mata lu buta ya?
Son, tunggu, Son, Son.
Kok naik taksi?
Lo gak salah?
Gue ngeliat yang enggak-enggak.
Ngeliat apaan sih? Gue aja gak ngeliat apa-apa.
Iya, gue juga.
Pokoknya gue naik taksi aja.
Kok dia malah cabut sih?

sambil di babah
Mang, ini tolong mobilnya masukin ke garasi ya.
Iya, Mang, ada apa?
Kalau boleh tanya.
Aden teh tadi.
Habis pergi ke mana aja?
Loh, kenapa, Mang?
Tumben pengen tahu urusan saya.
Mamang pengen ikut campur urusannya Aden.
Aden ada yang aneh.
Iya, tadi teh mama ngeliat.
Ada penumpang gelap.
Turun dari mobil Aden.
Dari tadi ya.
Andre udah kesel sama Sony.
Gara-gara dia cerita soal hantu mulu.
Sekarang Mang Jaja juga ikutan.
Mang Jaja sama Sony sama aja.
Udah tau gue gak percaya sama tahayul.
Masih aja ngebahas yang gituan.

tidak ada yang bisa mengalahkanmu

Biasanya pesan dari pengirim bunga baunya.
Entah kenapa, tiap kali kupandangi wajah Akang.
Neng selalu berharap.
Akang teh bisa jadi pacar Neng.
Biarpun Neng tahu.
Jurang pemisah di antara kita.
Siapa sih sebenarnya cewek?
Kapan gue ketemunya?
Mana tulisannya kayak tulisan kampung.
Aja nih punya gue.
Beneran nih gak apa-apa?
Beneran dong, tapi janji ya.
Jam pulang sekolah, lo anterin gue nyari Novel, oke?
Mang, Mama belum pulang ya?
Belum, Den. Katanya mah nanti malam pulangnya.

Surat siapa nih?
Senyum kamu selalu terbayang dalam benakku.
Senyum itu juga yang membuat aku tidak bosan memandangi kamu.
Aku harap kamu tidak bosan ya baca surat dari aku.
Siapa sih sebenarnya cewek ini?
Siapa yang ngirim surat?